Kenaikan harga kedelai berdampak signifikan terhadap sektor ekonomi kecil menengah.
Seperti yang terlihat di Pasar Pon Jombang, Jawa Timur.
Harga tahu yang dijual para pedagang melonjak hingga 150% dan ukurannya pun diperkecil.
Hal itu dilakukan pedagang agar tidak merugi akibat dampak dari kenaikan harga kedelai.
Salah seorang pedagang mengaku biasanya harga tiga potong tahu dijual sebesar Rp2.500.
Kini per potong dijual Rp2.000.
Dengan naiknya harga tahu, pedagang mendapatkan banyak komplain dari konsumen.
Kan 2,5 dapat 3 gini. Sekarang 2.000. Dapat satu saja. Dapat.
Satu. Kalau beli 5.000 dapat 3. Kalau 5.000 dapat 3. Itu kenapa, Bu? Harga delenya.
kalau sendiri tidak dapat naiknya kasian
Sementara itu, para perajin tahu tempe di Polewali Mandar, Sulawesi Barat.
Mensikapi kenaikan harga kedelai dengan beragam.
Ada yang menaikkan harga jual dan ada yang mengurangi produksi.
Seperti yang dilakukan sejumlah perajin tahu tempe di Desa Sugiwaras.
Kabupaten Polewali Mandar.
Sudah beberapa pekan mereka mengurangi produksi.
Hingga menaikkan harga tahu dan tempe.
Itu bayangkan itu, Mas.
Disuruh kasih naik harga enggak mau, enggak mau kompak.
Katanya di sana harganya begini, begini.
Jadi untuk menekan biaya produksi ini bagaimana caranya, Pak?
Ini kan ada kenaikan harga bahan.
Untuk mencegah kerugian bagaimana?
Makanya saya mending.
Bikin tahu sedikit, harga stabil.
Para perajin dan penjual tahu tempe berharap.
Segera ada langkah nyata dari pemerintah.
Untuk menekan lonjakan harga kedelai.
Yang dirasakan semakin memberatkan.
Tim Liputan CNN Indonesia.